Berikutnya pemirsa, pasangan suami istri yang mencopet dibekuk polisi saat beraksi di pusat belanja di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ya, penangkapan berlangsung dramatis lantaran terjadi aksi pengejaran hingga ke jalan raya.
Penangkapan pasangan suami istri yang mencopet berlangsung dramatis.
Dalam rekaman CCTV terlihat pelaku wanita mengenakan jilbab dan beraksi mencopet telepon seluler saat korban lengah.
Sementara itu sang suami menunggu di luar.
Anggota tim khusus Polda Sulawesi Selatan yang melakukan penyelidikan kemudian mendatangi rumah pelaku di Jalan Pampang Raya, Makassar.
Namun kedua pelaku kabur menggunakan sepeda motor hingga terjadi pengejaran sampai ke jalan raya.
Saat dicegat petugas, pelaku tak mengaku sebagai pasangan suami istri yang mencopet.
Namun polisi telah terlebih dahulu menyita sejumlah barang bukti di rumah pelaku.
Hal ini membuat keduanya tak bisa lagi mengelak.
Pasangan suami istri ini ternyata baru sebulan bebas dari penjara.
Setelah diperiksa secara intensif, pelaku akhirnya mengaku telah mencopet dan menjual ponsel yang dicopet.
Masyarakat dihimbau agar lebih berhati-hati sehingga tidak menjadi korban kejahatan, khususnya aksi kriminalitas pada Ramadan yang meningkat.
Yahya Maulana, Makassar, Sulawesi Selatan.